Terima kasih Anda masih bersama kami.
Boyolali punya desa wisata yang dikelola oleh warganya sendiri.
Yakni Kampung Dangean di Kecamatan Cepogo.
Selain wisata edukasi peternakan sapi perah,
Warga juga menggelar pasar tradisional yang menjual berbagai produk kerajinan.
Dan juga kuliner tradisionalnya.
Cara ini adalah bentuk kreativitas warga untuk memasarkan produknya.
Sebuah kampung di lereng Merapi.
Tempatnya di Dusun Dangean, Desa Gedangan, Kecamatan Cepogo, Boyolali, Jawa Tengah.
Kini menjadi destinasi wisata.
Tempat ini berada 10 km dari kota Boyolali atau 7 km dari puncak Merapi.
Dalam 40 hari, setiap hari Minggu digelar pasar kaget kan Paingan.
Ngat artinya hari Minggu, sementara Paingan adalah nama penanggalan Jawa.
Artinya, setiap minggu penanggalan Jawa akan digelar pasar tradisional yang diadakan warga.
Berbagai produk kerajinan dan kuliner disajikan warga setempat.
Mulai dari makanan produk khas.
Susu, juga makanan lainnya.
Tari topeng ireng yang dibawakan remaja putra dan putri dusun tersebut.
Menjadi tarian sambutan selamat datang bagi para wisatawan yang datang.
Yang unik dalam pasar tradisional ini.
Semua warganya berpakaian Jawa tradisional kebaya dan yang laki-laki berpakaian Jawa.
Dari peternakan kita konsep menjual tahu susu dangan.
Itu boleh dikatakan udah banyak yang mengenal tahu susu itu.
Sama minum susu segarnya.
Salah seorang pengunjung sekaligus wisatawan lokal mengatakan,
Konsep seperti ini menarik karena ia bisa menemukan banyak makanan tradisional.
Ya, saya ngelihatnya unik, Mas.
Desainnya unik, terus untuk kalangan desa kan menarik.
Acara-acara kayak gini kan dirindukan.
Memang kegiatan ini baru kedua kalinya diselenggarakan oleh warga.
Ke depannya akan semakin diperbanyak ragam kuliner dan produk yang ditampilkan.
Termasuk promosi yang akan lebih digencarkan.
Selain sebagai desa wisata,
Kampung ini juga menyajikan kegiatan outbound dan wisata edukasi peternakan sapi perah untuk kebutuhan susu sapi.